WFH sih, tapi tetap aja harus standby. Pengennya kan ya santai-santai di rumah pakai daster. Tapi
Kalau misalnya tiba-tiba ada virtual meeting dadakan, nggak mungkin dong ya, tetap harus pakai baju.
Yang pantas. Belum lagi kalau misalnya nanti harus tiba-tiba keluar rumah beli kebutuhan sehari-hari.
Ya harus ganti baju lagi, cuci baju lagi pas sampai di rumah. Mungkin itu dia ya alasannya kenapa muncul.
Tren piyama-piyama yang bisa dikenakan untuk berbagai macam kegiatan sehari-hari sekalipun.
Untuk urusan pekerjaan. Meski di rumah aja, bukan berarti kebutuhan sandang tak jadi prioritas.
Minat pasar kini meningkat pada jenis pakaian yang sederhana, santai, tak banyak detail, tapi
Tetap terlihat modis. Sebutannya loungewear. Menjawab permintaan ini, produsen pun berinovasi.
Meluncurkan koleksi sleepwear alias piyama dengan ragam model. Nyari inspirasi juga, ternyata di
Luar sana trennya tuh baju tidur gitu. Terus akhirnya aku mikir.
Kalau misalkan baju tidur model piyama itu kan biasa banget. Aku kayak jadi mikir gimana caranya.
Bikin piyama yang bisa dipakai di rumah, tapi juga bisa pakai dibuat pergi-pergi. Karena kan kalau lagi
Pandemi kayak gini orang-orang tuh kayak buat ke supermarket, buat ke pasar, kayak males banget gitu.
Buat ganti baju kan, kayak baru bangun, beres-beres, pergi ke pasar, baru mandi kan. Jadi aku pikir, ah.
Mungkin kita harus bikin sleepwear yang modelnya agak berbeda, jadi bisa dipakai di rumah, bisa juga dipakai buat pergi-pergi.
Bicara piyama trendy, pria pun punya pilihan. Tak hanya nyaman dikenakan di rumah, bisa pula terlihat formal untuk virtual meeting atau casual saat bepergian senada dengan pasangan.
Laki-lakinya itu pengen beli, pasti dia biasanya beli sama dressnya juga gitu. Atau misalnya sekeluarga pengen kembaran gitu ya, jadi dia ada gitu tempat untuk beli langsung bareng-bareng gitu. Jadi responnya sih positif banget. Mereka.
Ngerasa bisa kompakan, bisa seru-seruan gitu meskipun simple kembaran baju di rumah gitu.
Bahannya lembut, sejuk saat digunakan, dan mudah kering usai dicuci membuat koleksi ini digandrungi.
Belum lagi motifnya cenderung cerah, dinilai bisa meningkatkan mood pemakainya.
Berawal demi mendongkrak omset, gaya ini justru makin populer di tengah pandemi.
Nah, sekarang kerjaan saya udah selesai, waktunya untuk belanja kebutuhan sehari-hari di supermarket, nggak perlu ganti baju lagi kan?
Intinya sih masyarakat di masa pandemi seperti saat ini butuhnya dua.
Simple dan efektif membantu kegiatan sehari-hari mereka.
Daniar Ahri, Probokus Hartoyo, Jakarta.